Apa kau masih meragukan?
Sepertinya aku harus.
Melawannya menggunakan jurus lain.
Aku
Aku
Kamu benar-benar perempuan kurang ajar.
Aku lumat tubuhmu di sini.
Kurang ajar kamu perempuan berdepan.
Rupanya kamu benar-benar bosan hidup.
Baiklah, bersiap-siaplah kamu perempuan kempiong.
Aku bunuh kamu. Ya!
Tolong jangan bunuh aku.
Mana mulut besarmu itu?
Kau tadi katakan padaku.
Aku harus tahu dengan siapa aku berbicara.
Apakah ini yang kau maksud?
Aku bicara dengan seorang pengecut dan pecundang.
Dengarkan ayahanda, putra.
Jangan dengarkan rintihan ibunda.
Ini adalah godaan untuk.
Semoga saja Raka Kian Santang cepat pulih.
Raja kecil dari Pajajaran.
Mau apa Nyai di sini?
Jangan lupakan aku.
Tampaknya kalian berdua memiliki rencana jahat untukku.
Jika seperti ini terus.
Oleh serangan jurusnya.
Aku harus mengeluarkan senjata pusakaku.
Kau tidak ada kesempatan.
Kesempatan menang lagi.
Gagak Lumayu.
Bagaimana mungkin jurus Auman Dewa Harimau dapat dihalau begitu mudahnya?
Aku harus meningkatkan kekuatan jurusku.
Apa kau masih meragukan?
Kekuatan senjata pamungkasku.
Sepertinya aku harus melawannya menggunakan jurus lain.
Kurang ajar.
Kenapa jurus itu tidak dapat aku halau oleh pedang apiku?
Kurang ajar kau bocah tengik.
Akan kuhabisi kau sekarang juga.
Izinkanlah aku untuk menolong Ibunda Subang Larang, Ayahanda.
Kau bukannya akan menolong.
Namun akan mencelakai.
Bagaimana keadaan ibunda sekarang?
Kau sudah sanggup bertahan dari panasnya lumpur pengobatan, putriku.
Apakah Dinda Subang Lara?
Sekarang nyawanya sudah tidak terancam lagi.
Sang Hyang Widi.
Bantu bawa putriku ke dalam padepokan.